Bagaimana pengamatan suasana jalanan ibu kota di hari pertama tanpa pemberlakuan 3 in 1?
Koresponden Rama Aryadi di kawasan Semanggi, Jakarta akan melaporkan langsung di sana.
Selamat sore Rama, seperti apa sebenarnya kebijakan pertama pembebasan 3 in 1 ini?
Apakah tetap macet ataukah memang?
Di belakang masih macet ya?
Ya, selamat malam Indra dan juga Hera.
Seperti yang sudah kita bisa lihat di belakang saya, situasi masih memang tetap macet.
Yang menarik yang saya perhatikan sebelumnya adalah kemacetan dimulai lebih awal.
Biasanya orang-orang berasumsi karena dihapuskannya kebijakan 3 in 1.
Maka pekerja yang bekerja di daerah Jakarta dapat meninggalkan tempat kerjanya lebih terlambat.
Karena mereka tidak perlu lagi menghindari 3 in 1.
Namun seperti yang dapat Anda lihat, kemacetan masih terus saja terjadi.
Bahkan di sebelah kanan saya.
Ini adalah jalur yang biasanya digunakan oleh kendaraan-kendaraan dari arah Jenderal Sudirman.
Dari Monas dan seterusnya untuk menuju ke Jalan Gatot Subroto.
Dan seterusnya menuju Cawang.
Kini sudah ditutup untuk membantu mengurai kemacetan yang terjadi di sini.
Kendaraan dialihkan untuk memutar Bundaran Semanggi sebanyak dua kali.
Agar ekor kemacetan lebih dapat di-manage.
Sampai dengan saat ini situasi masih merayap.
Dan saya perkirakan.
Beberapa jam ke depan situasi lalu lintas akan terus semakin padat.
Hera dan juga Indra.
Rama, apakah Anda melihat dari pemantauan Anda, karena Anda di lapangan mungkin secara random saja,
Apakah semakin banyak orang di dalam sebuah kendaraan yang hanya berisi satu atau dua orang penumpang saja di mobil pribadi?
Ya, saya sempat mengintip sejumlah kendaraan yang melintasi ruas-ruas jalur ini.
Dan memang lebih banyak mayoritas kendaraan yang melalui jalur-jalur ini.
Hanya menampung satu penumpang.
Sehingga secara efektif penumpang yang diangkut jumlahnya lebih sedikit.
Namun kendaraan yang ada di jalanan jumlahnya jauh lebih banyak.
Ini diperparah juga dengan masih adanya angkutan-angkutan umum yang berhenti tidak pada tempatnya.
Perlu diingat juga di tempat saya berada ini merupakan daerah penyempitan lajur.
Di sebelah kanan saya ada jalur utama yang menghubungkan Gatot Subroto.
Dan di depannya ada pemberhentian bus yang terletak tepat di depan pintu masuk.
Plaza Semanggi ini menyebabkan kepadatan yang mau ada 3 in 1 maupun tidak ada 3 in 1 tetap sama saja.
Menurut saya masih perlu langkah-langkah drastis masih perlu diambil untuk mengurai kemacetan.
Yang sudah selama ini menjadi penyakit tahunan apabila tidak harian di ibu kota ini, Hera dan Indra.
Baik, terima kasih Rama Aryadi melaporkan langsung dari kawasan Gatot Subroto yang biasanya berlaku 3 in 1 begitu ya.
Ya, tepat sekali.